Surat, semuanya serba 300 dalam hal ini.
Maret, sebetulnya pertama tanggal 8 Maret.
Itu Pak Mahfud menyampaikan di publik.
Kami menanyakan, kami belum menerima surat apa pun.
Menurut Pak Ivan ada surat yang dikirim, saya cek semuanya belum ada.
Ternyata baru dikirim tanggal 9 dengan tertanggal tanggal 7 Maret.
Surat pertama itu. Surat itu tidak ada angkanya.
Jadi saya juga nggak tahu kenapa ada angka.
Tapi saya menerima surat yang hanya berisi seluruh surat-surat PPATK.
Yang dikirim sejak tahun 2009 hingga 2000.
Ini juga baru pertama kali PPATK.
Menyampaikan sebuah kompilasi surat kepada Kementerian Keuangan.
Karena biasanya tadi yang seperti saya sampaikan.
Surat-suratan antara Kemenko adalah tadi berhubungan dengan kalau ada penyelidikan.
Entitas, jadi tidak pernah melakukan suatu kompilasi keseluruhan.
Apalagi dari tahun 2009 hingga 2012.
Jadi ini agak di luar pakem memang.
Nah, sampai dengan tanggal 9 kami menerima surat.
Adalah surat yang belum ada angkanya.
Sehingga kami kemudian menyampaikan ke publik.
Saya belum tahu dan belum bisa menyampaikan pandangan.
Baru pada tanggal 11 ya, 13 Maret. 13 Maret.
Jadi dari tanggal 8 ke 13 Maret.
Maret, Kepala PPATK menyampaikan surat yang kedua.
Surat kedua ini formatnya hampir mirip.
Yaitu seluruh daftar surat yang dikirim.

Pada berbagai instansi.
Sebanyak 300 surat daftarnya itu.
Dengan total transaksi 349 triliun.
Nah, mari kita lihat secara detail.